Selanjutnya kami akan mengajak Anda untuk melihat secara langsung bagaimana update terkini dari penyelenggaraan konferensi tingkat tinggi ASEAN ke-42.
Bersama rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Vina Nabilah di sana.
Selamat siang Vina, setelah kemarin para pemimpin negara ASEAN ini melakukan serangkaian pertemuan,
Bagaimana hasilnya dan apa saja agenda yang dilaksanakan pada hari ini di sana?
Selamat siang, Fani. Setelah hari pertama sukses digelar KTT ke-42 ASEAN oleh seluruh Perdana Menteri negara-negara ASEAN.
Saat ini berlangsung subkawasan pertemuan atau pertemuan beberapa negara-negara ASEAN.
Yang tadi baru saja diselesaikan adalah pertemuan Indonesia Malaysia Thailand Growth 3.
yang baru saja diselesaikan
yang tadi baru saja diselesaikan adalah pertemuan indonesia malaysia thailand growth triangle
Sebuah program tiga negara terkait dengan bidang pariwisata.
Tadi Presiden Joko Widodo baru saja meluncurkan Indonesia Malaysia Thailand Growth Triangle Visit Year 2023 dan 2000.
Artinya ketiga negara memiliki visi dan misi yang sama dalam upaya meningkatkan sektor pariwisata.
Karena tadi di Presiden Joko Widodo menyampaikan sempat terjadi penurunan.
Sekitar 80%.
Khususnya di sektor pariwisata.
Dan ini merupakan momen yang tepat untuk meningkatkan dalam.
Yang dibawa di pembahasan kawasan negara kawasan ASEAN.
Yaitu di IMT GT 2023 yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Kemarin dari Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno menyampaikan bahwasannya.
Dalam pembahasan ini.
Dari Indonesia akan membawa pariwisata khususnya di pulau-pulau Sumatera.
Ada 10 provinsi di Pulau Sumatera.
Yang nantinya menjadi destinasi, salah satu destinasi tujuan.
Yang nantinya akan dibawa di pembahasan di IMT GT 2000.
Jadi nanti Fani, kawasan seperti di Sumatera,
Kemudian juga nanti ada juga beberapa di Sulawesi.
Akan dibawa pembahasannya lebih di antara menteri-menteri pariwisata Indonesia.
Malaysia dan juga Thailand.
Kalau misalnya melihat dari sejarah pembentukan pembahasan tiga kawasan ini.
Pembahasan antara Indonesia, Malaysia, dan Thailand.
Setidaknya ada lebih dari 85 juta wisatawan yang berputar.
COVID-19 dan meskipun mengalami penurunan.
Namun pada tahun 2022 mengalami kenaikan atau mengalami angka yang positif.
Terutama saat perhelatan KTT ASEAN ke-42 ini, Fani.
Bahkan dari Kementerian Pariwisata.
Sandiaga Uno juga menyampaikan targetnya ada 12.000 wisatawan.
Yang nantinya akan menyumbang devisa di sektor pariwisata ini.
Dengan perputaran uang lebih dari 580.
Ini merupakan salah satu bukti nyata atau concrete deliverable.
Yang dapat dirasakan sendiri.
Tidak hanya bagi Indonesia namun juga bagi negara-negara ASEAN.
Fani, dan saat ini setelah nanti di hari kedua hari ini.
Setelah nanti Indonesia Malaysia Thailand Growth Triangle digelar.
Akan dilanjutkan dengan diskusi kawasan negara ASEAN lainnya.
Yaitu Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, dan Filipina.
Yang juga nanti akan dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Yang dijadwalkan akan digelar pada pukul 12 waktu Indonesia Tengah.
Yang pembahasannya terkait juga dengan pertumbuhan ekonomi.
Namun di tahun lalu atau di BIMP pada tahun 2020.
Yang menjadi salah satu fokus adalah pembahasan terkait dengan pembangunan infrastruktur.
Jadi Fani, jadi untuk pembangunan bandara.
Udara yang ada di Indonesia, Brunei Darussalam, Malaysia dan juga Filipina.
Merupakan hasil dari pembahasan antara keempat kepala negara ASEAN tersebut.
Jadi untuk meningkatkan fasilitas dan infrastruktur di bandar udara yang ada di empat negara itu.
Akan dibahas di BIMP yang nanti yang dijadwalkan akan diselenggarakan pada siang ini.

sebelum presiden joko widodo dijadwalkan untuk membangun bandara udara
sebelum presiden joko widodo dijadwalkan untuk membangun bandara udara
sebelum presiden joko widodo dijadwalkan untuk melangsungkan konferensi pers
Yang dijadwalkan pada pukul 13 waktu Indonesia Tengah.
Terkait dengan apa-apa saja hasil yang dihasilkan dari hari pertama dan hari kedua.
KTT ke-42 ASEAN 2023 yang diselenggarakan di Labuan Bajo, Fani.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Vina Nabilah.
Atas laporan langsung Anda dari Labuan Bajo.